Ah, ya Allah.
Kaki aku kenapa?
Ini aku di mana sih?
Alhamdulillah Mbak udah sadar.
Sekarang Mbak lagi ada di rumah sakit.
Kaki Mbah sakit ya?
Perasaan bukan perempuan yang kita sekap itu.
Waduh, salah kita berarti.
Yaudah, kita kejar lagi. Ayo.
Kok dia bisa ada di sini sih?
Jangan-jangan dia tahu kalau tante.
Tante Citra disekap di sini lagi.
Gue turun ya.
Woi, jangan kabur.
Jangan kabur.
Kabur lo.
Woi.
Pak, Pak.
Pak, sini Pak, bantu Pak.
Turun, Pak, turun.
Ayo bawa ke rumah.
ayo angkat pak cepet cepet
Banget, Pak. Cepat, cepat. Gimana? Lady nggak jadi kawin kan sama Lemos?
Pernikahan mereka jadi, Tante.
Aduh, Lady itu bener-bener susah banget ya dibilangin.
Terus gimana dengan kabar Citra?
Beneran dia diculik sama Lemos?
Nggak tahu apa-apa.
Soalnya tadi dia pulang duluan ke rumah sama Arshila.
Aku sama papa dari kantor polisi.
Putri juga belum pulang tuh.
Ya ampun, ke mana ya tuh anak?
Kalau Putri belum pulang, Putri ke mana?

Sebagai penculik Citra.
Mama gak kenapa-napa kan?
Putri belum pulang, Mas.
Harusnya dia pulang duluan.
Kamu juga kemarin.
Ke mana? Kamu gak pulang?
Aku diculik, Mas.
Tapi untungnya Putri datang.
Dia nyuruh saya pulang duluan.
Saya pikir dia udah pulang duluan.
Siapa yang nyulik kamu?
Kok bisa sih Citra kabur?
Gak bener nih orang-orangnya Diego jagain Citra.
Ini aku.

Al.
Alhamdulillah Mbak udah sadar. Sekarang Mbak lagi ada di rumah sakit. Kaki Mbak sakit ya? Iya.
Pasti gara-gara terjatuh di lubang galian tadi. Ya Allah, terima kasih banyak. Aku masih.
Diberi kesempatan. Jadi Bapak yang nolongin saya. Iya, Mbak, saya bersama teman-teman. Sekali lagi.
Terima kasih ya, Pak. Sama-sama, Mbak. Saya juga senang kok kalau Mbak selamat.
Oh ya Pak, saya boleh minjem handphone Bapak, tapi Bapak yang ngomong sama suami saya.
Apa? Istri saya di rumah sakit.
Tapi istri saya nggak kenapa-napa kan, Pak? Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Kakinya cedera. Oh iya, saya ke sana sekarang.
Terima kasih ya Pak. Bapak sama teman-teman udah nolongin istri saya. Assalamualaikum.
Raja, lebih baik kita langsung ke rumah sakit. Sekalian kita bawa Citra biar diperiksa di sana.
Iya, Pak. Tante Andis, aku titip Arsila ya di rumah. Aku mau urus Putri.
Ya biar saya di rumah aja jaga Arsila. Kalian pergi aja, nggak apa-apa. Aku panggil mama dulu ya, Pak.
halo diko kamu ini gimana sih disuruh jagain citra supaya enggak kabur aja nggak bisa kamu ini
Kamu ini gimana sih? Disuruh jagain Citra supaya gak kabur aja gak bisa. Kamu ini bisanya apa?
Tante, ini semua tuh di luar dugaan. Aku aja nggak tahu kok tiba-tiba si Putri bisa nolongin Tante Citra kayak gitu.
Ah, banyak alasan kamu. Kenapa sih kamu nggak beresin aja si Citra itu biar nggak ngerepotin kayak sekarang?
Tante, tante, hei, nggak semudah itu beresin orang.
Kamu tahu, Citra harus dirawat rumah sakit dan Putri juga lagi dirawat di sana.
Oke, udah gini. Gini aja deh ya. Ini mendingan sekarang aku ke rumah sakit, aku bakal beresin.
Ya. Iya, harus kamu beresin ya.
Iya, Pak. Iya. Makasih banyak ya, Pak. Udah bantu papa saya.
Iya Pak, makasih Pak.
Dewa, kamu pasti habis telepon pengacara ya?
Buat bebasin papa kamu.
Kamu tenang aja ya.
Papa kamu pasti dibebasin dari tahanan polisi.